Lari dah.
Sama si Ipan.
Kakak lihat.
Nggak tahu, Man.
Ke mana tuh orang ya?
Kasian banget dah.
Udah kurus kering disuruh puasa.
Sampai Lebaran bisa mati itu orang.
Pembantu setia bakal siap membantu.
Waduh, waduh, waduh.
Dibungkus semua malahan.
Apaan tuh ah? Susah susut, susah susut.
Ah, mencurigakan aja nih, Mak.
Pengen tahu urusan orang tua aja.
Asal lu tahu aja.
Bungkus nasi gua.
Eh, yang bener, Mak.
Makan nasi bungkus ye.
Aye sebagai polisi Ramadan harus bertindak.
Hmm, makanya tuh.
Dipikir dia nasi gua kagak beli pakai uang apa ya?
Ya udah.
Kalau kita sekarang, yuk.
Lu tampang aja yang bule.
Otak lu kagak bule.
Aduh.
Merinding lagi.
Lah, lu semakin hari lah.
Lu gue liatin semakin cantik aja.
Hard.
Ih, lebar.
Makasih banyak.
Udah.
Pak Gino.
Kalau dengan cara begini.
Lu bakalan jadi simpenan gua.
Ah, simpenan doang.
Pulau-pulau dong.
Enak lo ya, enak lo ya.
enak loh ya
enak loh ya
Wah, mesti laporin ke Haji Sobar.
Bener-bener lu kada kapok-kapoknya lu.
Udah ketahuan dari pesantren kabur lu.
Nggak ada itu, nggak ada itu, nggak ada itu.
Lu udah bikin zolim sama manusia.
Ya, cerewet aja tuh.
Apa sih? Ah.
Asal lu tahu aja nih ya.
Warga Gang Dangdut semuanya ya.
Lihat nih, lihat nih ya.
Contoh makhluk Tuhan yang paling berdosa.
Mak, mak, mak.
Tetep, Mak, gue sayang Ella.
tepat tepat tepat
Tuh kan.
Hukum masukin ke dalam beduk.
Bang, bang, bang, bang.
Ah, siang-siang.
Enak banget.
Mangap. Begitu tuh.
Mulut kalau kagak ada tunjangan.
Kerjain. Kena.
Gue kerjain lu.
hai sekali sekali ini jadinya gua mulu sekali dua kasih lem mulutnya biar rambut dan sepi
Orang. Kalau bejejel susah mingkem. Waduh.
Banget dah punya bibir kayak kue pancong. Oh, majikanku.
Alhamdulillah.
Dong.
Pak, Pak.
Tante Ma kenapa?
Apa, Mak? Hah?
Ya Allah, Pak.

ya lari dah
Mm.
Mm.
Teman-teman lagi apa?
Bukain.
Bukain.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita sudah masuk.
Roma tuh. Ini, yeah. Pak Grino gimana sih? Ya lari dah. Iya. Ayo Jenal, mau ke mana lu? Buset, Jenal, Bidin, ngangguran. Gua tangkep lu, gua tangkep nih. Pindah, pindah, pindah pos, pindah pos, pindah. Wah. Kena, kena. Si
Lihat dulu.
Ya. Assalam.
Ya Allah, ya Robi.
Biasanya kita makan ke nasi melulu.
Tapi ayam siapa itu?
Gila lu, kagak ada tuh, kagak ada tuh.
Itu ada kok ngaji.
Buang, lu pergi.
Ya ilah saya.
Yang udah ketangkep.
Tuh.